Irman Gusman, mantan Ketua DPD RI yang tersangkut kasus suap.
Hari ini mengajukan pra-peradilan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sidang pra-peradilan Irman Gusman ditunda karena KPK.
Masih memerlukan waktu untuk mengumpulkan berkas-berkas.
Irman Gusman sendiri tidak hadir dalam persidangan kali ini.
Dan mewakilkan kepada tim kuasa hukumnya.
Irman Gusman, mantan Ketua DPD RI yang ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah operasi tangkap tangan KPK pada 17 September lalu.
Dalam kasus dugaan suap pengadaan kuota gula impor.
Tim kuasa hukum Ketua DPD nonaktif Irman Gusman.
Mendaftarkan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Lantaran Irman merasa ada kejanggalan dalam proses penangkapannya.
Saat operasi tangkap tangan KPK 17 September yang lalu.
Irman merasa dijebak karena surat penangkapan yang dibawa KPK.
Hanya untuk Direktur Utama.
CV Semesta Berjaya, Saferiandi Sutanto.
Ia juga mengaku tidak tahu bahwa bungkusan yang dibawa Saferiandi.
Adalah uang 100 juta rupiah.
Sampai ia diminta membuka bungkusan itu oleh KPK.
Nah, pada saat itulah setelah selesai pembicaraan itu tidak begitu lama.
Beliau pulang, diletakkanlah satu bungkusan itu.
Oleh Bu Irman bungkusan ini ditaruh.
Bukan di ruang tamu lantai 2, bukan di kamar.
Nah, kemudian tiba-tiba KPK masuk dan meminta dikembalikan bungkusan itu.
Pada saat itu tidak langsung otomatis karena Pak RW.
Anda kok masuk ke atas, turun dulu ke bawah.
Setelah itu KPK keluar, 10 menit kemudian datang lagi.
Nah, lalu dengan lantangnya Saudara Sutanto.
Yang tidak dikenal oleh Ibu Memi, yang tidak dikenal oleh Ibu Irman.
Nama istrinya tidak dikenal oleh Pak Irman.
Bilang, itu yang saya kasih tadi 100 juta beli mobil. Kalau
Keluarkan, kagetlah semua.
Akhirnya Bu Irman diperintahkan Pak Irman, ambil itu bungkusan.
Sedikit dilempar, dibuka, ternyata uang isinya.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ratu Nabila.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selamat siang, Ratu.
Sidang pra peradilan ini menjadi poin yang penting ya.
Yang ditempuh Irman Gusman menyoal seputar penangkapannya.
Nah, hari ini sidangnya ditunda.
Apa alasan rincinya, Ratu?
Ratu.
Sidang dari pra-peradilan mantan Ketua DPD RI.
Irman Gusman hari ini.
Yang seharusnya dijadwalkan pada 9 pagi waktu Indonesia.
Pagi tadi ditunda.
Ya, ini KPK sendiri masih memerlukan waktu.
Untuk mengumpulkan alat bukti.
Kemudian juga mengumpulkan.
Saksi dan juga berkas-berkas.
Yang diperlukan dalam persidangan kali ini.
Dan juga alasan lainnya adalah.
KPK saat ini sedang memproses sidang-sidang lainnya.
Yang berada di luar kota.
Karena itu KPK meminta Pengadilan Jakarta Selatan ini.
Untuk menunda selama 2 minggu.
Namun penundaan selama 2 minggu ini.
Dinilai sangat lama oleh tim kuasa hukum.
Dari Irman Gusman sendiri.
Karena itu hakim.
Nantinya pengadilan akan kembali dilanjutkan.
Persidangan akan dilanjutkan pada hari Selasa minggu depan.
Tanggal 25 Oktober.
Kemudian tadi juga yang hadir di sini adalah tim kuasa hukum.
Yaitu Rasman Arief Nasution.
Kemudian juga ada Magdir Ismail.
Juga ada Tommy Singgih begitu.
Dan juga tadi sempat kuasa hukum Maqdir Ismail menyatakan.
Bahwa posisinya saat ini.
Irman Gusman melalui pengakuannya tidak mengetahui.
Ataupun tidak tahu menahu soal uang yang diserahkan.
Juta rupiah di dalam plastik putih tersebut.
Kepada Irman Gusman tanggal 17 September bulan lalu.
Yang menjadi alat bukti tangkap tangan oleh KPK tersebut.
Juga ada pun poin-poin yang menjadi tuntutan dari kuasa hukum Irman Gusman sendiri adalah.
Poin-poin tersebut adalah.
Kuasa hukum tidak Irman Gusman sendiri keberatan terhadap penangkapan, penahanan.
Dan juga pemeriksaan yang dilakukan oleh KPK.
Karena menurut Irman Gusman ini tidak sesuai dengan prosedur.
Tidak sesuai dengan prosedur ini karena tidak adanya surat penangkapan salah satunya.
Dan surat penangkapan ini bukan ditujukan kepada Irman Gusman.
Namun ditujukannya kepada Safiendra.
Yaitu selaku direktur utama dari.
CV Sumber Berjaya.
Yang menjadi kasus yang diduga menyuap Irman Gusman ini untuk memuluskan kuota gula impor di Sumatera Barat.
Dan sampai saat ini sidang ditunda hingga minggu depan tanggal 25 Oktober hari Selasa.
Daniar, kembali ke studio.
Baik, terima kasih laporan Anda, Ratu Nabila.
Langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Oktober nanti, sidang pra-peradilan Irman Gusman.